Kita beralih ke informasi lainnya.
Jelang Natal dan Tahun Baru, harga kebutuhan di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya, Jawa Barat mulai naik.
Harga kebutuhan di Pasar Induk Cikurubuk, Tasikmalaya, Jawa Barat mulai merangkak naik Sabtu pagi.
Kenaikan yang cukup signifikan menimpa bawang merah, cabai, tomat, serta bawang daun.
Bawang merah naik dari asalnya Rp28.000 menjadi Rp36 hingga Rp39.000 per kilogram.
Harga cabai merah juga naik antara Rp5 hingga Rp6.000 per kilogram dari asalnya Rp35 menjadi Rp40.000.
Tidak sedikit dari konsumen yang membeli tomat kurang baik.
Untuk kebutuhan bumbu dapur hingga sambal.
Mereka terpaksa harus merogoh kocek lebih dalam.
Sehingga menyiasatinya dengan mengurangi pembelian kebutuhan.
Masyarakat itu maunya yang murah. Teteh pengennya berapa?
Kilo. Nah, sekarang kalau
Gimana? Ya gimana tuh kalau tukang warung mah?
Ya. Asalnya berapa, Bu? Asalnya 20. Sekarang Ibu beli berapa?
Kebutuhan pokok seperti telur ayam juga alami kenaikan.
Harga sebelumnya Rp21.000 kini menjadi Rp24.000 per kilogramnya.
Kenaikan harga bumbu dan sayuran diakui pedagang.
Dipengaruhi faktor cuaca.
Kira-kira kenaikannya kenapa, Kang, biasanya, Kang?
Kalau dengan kenaikan ini, penghasilan Akang turun atau naik, Kang?
Berapa persen kira-kira?
Pedagang dan konsumen berharap agar pemerintah turut.
Untuk mengendalikan harga.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.